Ya, memang setelah berbagai manuver untuk lepas dari jerat tersangka dilakukan.
Kini Setia Novanto diduga kembali mengambil langkah baru dengan membawa kasus hukumnya ke ranah politik.
Adalah Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang mengaku mendapat cerita dari Setia Novanto.
Bahwa dirinya mendengar jika kasusnya itu adalah pesanan presiden dan wakil presiden.
Apa tanggapan istana? Bukankah jika pernyataan Fahri Hamzah dari Setia Novanto ini benar adanya,
Maka ini menjadi tuduhan serius kepada presiden dan juga wakil presiden.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Ifdhal Kasim, tenaga ahli utama KSP, dan Asep Iwan Iryawan,
Akademisi hukum pidana dari Unpad. Selamat malam, Bapak-bapak.
Mohon maaf, kita mungkin mulai dari pernyataan dari Fahri Hamzah.
Yang mengaku mendapat cerita dari Setia Novanto.
Baik, kita akan mengambil grafik yang menunjukkan bahwa pernyataan.
Ya, ini adalah berbagai manuver Setia Novanto setelah ditetapkan tersangka lagi begitu oleh KPK.
Ada beberapa hal yang kami catat.
Seperti misalnya adalah penetapan kembali dirinya, penetapan kembali Setia Novanto sebagai tersangka adalah ilegal.
Ini dibuktikan dengan dilaporkannya pimpinan KPK dan juga penyidik KPK.
Yang menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka lagi dalam kasus IKTP.
Manuver yang kedua adalah Setia Novanto melalui kuasa hukumnya menyatakan bahwa.
Pemanggilan pemeriksaan terhadap dirinya haruslah dengan izin presiden.
Dia mengacu pihak Setia Novanto.
Ini mengacu pada putusan MK terhadap Undang-Undang MD 3 pasal 245 ayat 1.
Bahwa dari MKD berubah menjadi pada izin presiden.
Ini memang masih menjadi perdebatan karena di pasal 245 ayat 3.
Kalau tidak salah huruf C, huruf D di situ disebutkan tidak berlaku jika untuk tindak pidana khusus atau korupsi.
Manuver yang lain yang kami catat begitu terkait dengan pihak Setia Novanto.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka lagi adalah.
Menyatakan dirinya sebagai.
Anggota DPR dilindungi hak imunitas.
Lalu kemudian salah satu manuver yang lain adalah.
Mengajukan gugatan uji materi Undang-Undang KPK ke MK.
Ini terkait dengan pemeriksaan apakah memang Undang-Undang KPK ini bisa melebihi Undang-Undang Dasar.
Ini menurut argumen yang disampaikan oleh kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Dan itu sudah didaftarkan di Mahkamah Konstitusi.
Dan informasinya ini sebelum kita berlanjut ke selanjutnya.
Informasinya ini menjadi semacam daya tawar, bukan daya tawar.
Semacam bargain position begitu ya, daya tawar begitu.
Jika memang KPK sendiri bisa menolak hadir panggilan pansus angket.
Karena juga sedang uji materi.
Maka Setia Novanto yang saat ini sedang uji materi ke MK.
Juga tidak bisa menolak hadir panggilan KPK begitu.
Lalu manuver selanjutnya yang terakhir ini yang akan kita bahas juga malam.
Hari ini adalah melalui Fahri Hamzah, koleganya di DPR begitu.
Setia Novanto mengaku mendengar bahwa kasusnya ini adalah permintaan presiden dan wakil presiden.
Ini beberapa catatan dari redaksi CNN Indonesia yang mencatat sejumlah fakta begitu ya.
Hal hal yang dilakukan oleh kuasa hukum Setia Novanto.
Pihak Setia Novanto lah intinya ketika ditetapkan kembali menjadi tersangka.
Saya langsung minta klarifikasi saja ke Pak Ifdal Kasim.
Melalui Fahri Hamzah.
Mendengar cerita, sekali lagi saya ulangi.
Fahri Hamzah mengaku mendengar cerita.
Mengaku mendapat cerita dari Setia Novanto.
Bahwa Setia Novanto mendengar informasi dari pihak lain.
Kasusnya ini merupakan pesanan dari presiden.
Dan juga pesanan dari wakil presiden.
Anda harus menjawab ini, Pak Ifdal nih.
Ya jelas itu tidak benar ya.
Itu bisa kita lihat dari konsistensi dari presiden.
Dalam menghadapi kasus-kasus yang selalu dikaitkan.
Di mana presiden dikatakan intervensi intervensi.
Padahal presiden sangat jelas.
Tidak pernah mau intervensi.
Kalau sudah menyangkut proses hukum.
Bahkan ini tuduhannya bukan sekedar intervensi.
Ini pesanan lebih dari intervensi. Intervensi.
Ya, itu bentuk bahwa isinya dalam bentuk pesanan.
Tapi dalam istilahnya itu intervensi.
Tapi Presiden sudah mendengar ini belum, Pak Ifdal?
Presiden.
eee presiden sudah mendengar ini belum pak ifdal

Ada dapat informasi tentang ini.
Sebagai seorang wakil ketua DPR.
Harusnya Pak Fahri Hamzah ini.
Menghargai kedudukan masing masing lembaga tinggi negara ini.
Dan komunikasi di antara lembaga lembaga negara.
Sehingga pernyataan-pernyataan seperti ini.
Apalagi kalau kita lihat konteksnya itu dari cerita ke cerita. Ya.
Jangan diumbar dulu begitu ya?
Ya, karena latar belakang saya kan hukum ya.
Jadi satu informasi yang tidak didengar sendiri.
Apalagi kemudian orang yang menceritakannya dia.
Juga mendapat dari informasi dari yang lain.
Itu jelas sesuatu yang tidak bisa diumbar dulu ke.
Karena masih sumir.
Ya, masih sangat sumir.
Apalagi ini menyangkut presiden dan wakil presiden.
Nah, hendaknya sebagai seorang wakil ketua DPR.
Juga harus menjaga marwah lembaga DPR itu sendiri.
Nah, ini kan untuk menjaga ini ya, fatsun politik di dalam kita bernegara.
Sehingga tidak terlalu mudah membuat pernyataan.
Yang dasarnya itu tidak jelas sumber-sumbernya.
Kita tentu harusnya kan dilihat saja dari konsistensi dari presiden.
Yang tidak pernah mau melakukan intervensi pada kasus-kasus yang sudah jelas hukumnya.
Nah, ini kan sudah mencatut ya nama presiden, wakil presiden.
Kira-kira ada perintah tidak kemudian instruksi dari presiden?
Untuk misalnya bertemu dengan Fahri Hamzah atau Setia Novanto dan sebagainya.
Sejauh ini belum ada.
Belum ada karena kan ini masih sifatnya kan masih belum ada apa.
Masih satu pihak dari saudara Fahri Hamzah menyampaikan ini.
Setia Novanto belum mengklarifikasi ini.
Ya, karena itu belum ada yang dilakukan secara resmi menanggapi.
Apa yang disampaikan oleh saudara Fahri Hamzah tadi.
Tapi jelas presiden sudah.
Mendapatkan informasi seperti ini.
Nah, karena itu belum secara resmi belum ada respon.
Belum ada respon dari presiden ya.
Baik, apakah ini upaya lagi-lagi Kang Asep membawa persoalan hukum ke arah ranah politik?
Dijawab setelah jeda berikut ya, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Benarkah kasus Setia Novanto ini pesanan dari Presiden dan Wakil Presiden seperti yang disampaikan oleh Fahri Hamzah yang mengaku mendapat cerita?
Media lain juga memberitakan ini. Baik, di sini dikatakan seperti yang juga disampaikan tadi bahwa sebenarnya permasalahannya adalah ada yang ngomong ke Pak Novanto yang saya dengar yaitu.
Ya, ini permintaan presiden katanya.
Dan ada yang bilang ini permintaan.
Wakil presiden. Ada yang ngomong begitu.
Ini yang lebih besar ya, kita lihat begini.
Wakil Ketua DPR.
Fahri Hamzah mengklaim bahwa Ketua DPR Setia Novanto.
Mendapat informasi ada pihak yang ingin.
Memaksanya menjadi tersangka.
Dalam kasus korupsi iktp.
Fahri mengaku informasi itu merupakan cerita.
Yang disampaikan langsung oleh Setia Novanto.
Baik, kita lihat ada cuplikan yang lain.
Setnov, Fahri pun mengklaim mendapat.
Informasi bahwa pihak itu juga.
Berkeliling menggait dukungan.
Agar Setnov dipenjara.
Ada kutipan juga yang mengatakan.
Dan itu yang.
Saya dengar dia bilang.
Nggak bisa, Novanto harus masuk.
Begitu ngomongnya. Dia keliling ke mana-mana.
Dia ngomong ke orang.
Gak bisa, Novanto harus masuk.
Kata Fahri kembali menegaskan pengakuan Setia Novanto.
Maksudnya masuk penjara, ditahan begitu.
Bagaimana Kang Asep secara hukum Anda menilainya?
Satu, kalau orang bicara pasal hukum politik.
Politik hukum kita pernah pengalaman dulu.
Ketua partai masih anak muda kan.
Ini dipolitisir, ada jilid dua.
Itu juga nggak hukum yang membuktikan toh.
Nah, kembali kalau saya orang hukum.
Orang menyatakan tersangka sederhana.
Di hukum itu hanya ada ajas legalitas, ada.
Pasti. Orang jadikan tersangka.
Karena perbuatan atau karena keadaannya.
Diduga melakukan tindak pidana.
Bersama bukti permulaan cukup. Jadi siapa pun.
Jadi tersangka hanya berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Karena perbuatan atau keadaannya.
Jadi kalau katakanlah sekarang entah presiden.
Entah presiden siapa pun itu campur.
Karena skala hukum lagi yang menentukan tahu tidak adalah penyidik.
Di luar lingkungan kpk.
Kalau penyidik tidak menyatakan naik ke atas atau.
Atau tidak, ya hak kewenangan penyidik mutlak.
Tidak hanya tinggal komisi.
Nah, apalagi orang luar, siapa pun orang luar menyatakan.
Harus di penjara, harus ditetapkan tersangka.
Kalau kata penyidik nggak bisa, ya nggak bisa.
Dan melihat ada contoh sebelum-sebelumnya.
Yang mengatakan bahwa kasusnya ini.
Politisasi dan lain sebagainya.
Akhirnya hukum yang membuktikan memang bersalah.
Begitu ya. Artinya ini berulang.
Artinya ini apa namanya tren seperti ini berulang.
Saya tadi katakan selalu kalau memang. Politik hukum ya.
Kalau selalu misalkan perkara itu.
Ya, atau misalkan ada kepentingan politik.
Kemudian di proses hukum pasti akan mentah.
Karena perkara politik kok dimasukin proses hukum.
Karena orang proses hukum itu karena tadi.
Dia perbuatannya melawan hukum.
Atau melakukan perbuatan melawan hukum.
Kalau berbeda politik kemudian dia penjara, itu lain.
Pengadilan politik itu adanya.
Itu selalu akan gagal. Tapi sekali lagi.
Sekali lagi harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Ketika sekarang KPK menetapkan tersangka.
Pasti punya bukti.
Dan saya yakin tidak akan mungkin.
Nah, terus sekarang ketika Fahri mengatakan.
Sebut aja lah Fahri lah.
Apa karena Fahri sih baik hubungannya ya. Fahri mengatakan kata orang.
Itu bahasa hukumnya.
Jadi secara hukum tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Lemah itu berarti ya?
Bukan lemah ya, itu yang nggak bisa.
itu nggak bisa dipertanggungjawabkan
Disebut saksi dia lihat, dia dengar.
Sendiri.
Kalau katanya, apalagi sekarang keterangannya.
Yang jadi tersangka.
Kan hukum itu salah satu alat bukti.
Keterangan terdakwa.
Dia hanya mengikat dirinya sendiri.
Dirinya boleh mengatakan apa pun.
Tapi bukti itu cuma satu bagi dirinya.
Nah, kemudian dia menyebut.
Ada orang keliling katanya kan tadi.
Nah, orang keliling itu siapa?
Tukang barang-barang di dapur.
Yang tukang keliling dari Tasikmalaya kampung saya.
Nah, kata sekali.
Ketika sekarang mengatakan bahwa ini pesanan.
Siapa pun, entah presiden, entah siapa pun.
Ada orang supaya masuk penjara.
Ya selama penyidik mengatakan itu bukan tindak pidana.
Nah, ini kebetulan sekarang dinyatakan.
Kalaupun memang ada misalnya.
Ini kita berbicara andai-andai ya, kita berbicara.
Kalaupun memang ada desain misalnya.
Untuk mengganti Setia Novanto.
Dari posisi jabatannya sekarang.
Entah itu ketua DPR.
Ataupun ketua umum partainya begitu.
Toh tetap kalau soal hukum.
Kaitannya dengan bukti alat bukti tadi itu ya?
Gini, parameter orang berbuat itu sekali.
Alat bukti yang sah.
Ya, keterangan saksi, keterangan ahli.
Surat petunjuk keterangan terdakwa.
Apa pun gak ada urusan dengan politik.
Ya, ketika kamu diganti ke jabatan apa?
Nggak ada urusan.
Legalitas tadi, kacamata kuda.
Tidak boleh kepentingan lain.
Justru kalau ada kepentingan lain di situ.
Misalnya untuk mengganti supaya dia di penjara.
Supaya jabatan tidak.
Tahu buktinya kemarin juga.
Tidak diganti jabatannya kan?
Saya pikir KPK atau polisi atau jaksa.
Menetapkan seorang sebagai tersangka.
Dalam para korupsi.
Tidak ada kepentingan itu.
Kalau ada kepentingan itu.
Pasti akan mentok di penuntutan.
Pasti akan mentok di pengadilan.
Itu fakta itu sudah sejarah membuktikan.
Pak Ifdal, sebenarnya nama presiden ini.
Mulai dimunculkan begitu ya.
Bukan pertama ini begitu.
Katakanlah ini melalui Fahri Hamzah.
Tapi mengaku mendapat cerita langsung.
Artinya nama presiden kali ini.
Bukan yang pertama.
Bukan yang pertama kalinya.
Yang pertama itu adalah ketika dia akan diperiksa.
Bahwa KPK harus minta izin presiden.
Ini pertama kalinya nama presiden ditarik.
Walaupun dalam konteks perizinan.
Dalam hal ini apakah pihak istana
Atau mungkin presiden juga sudah memberikan respon.
Tentang hal ini?
Ya, presiden kan mengacu kepada undang-undang ya.
Kan ada yang mengatur tentang tersangka.
Apakah bisa di.
Harus mendapatkan izin presiden atau tidak.
Karena kan anggota DPR itu kan dilindungi oleh imunitasnya.
Nah, karena ada imunitas.
Karena itu ada.
Ada izin dari presiden kalau mereka diperiksa.
Untuk satu kasus tertentu.
Nah, cuma di dalam undang-undang ini sendiri.
Juga mengatur pengecualian.
Nah, karena itu.
undang undang md tiga ini maksudnya ya
Pasal 245 tadi ya.
Ada pengecualiannya untuk tindak pidana tertentu.
Tidak memerlukan izin dari presiden.
Karena itu presiden tidak memberikan respon.
Terhadap apa yang disampaikan.
Oleh penasihat hukum dari Setya Novanto kepada KPK bahwa.
Mengatakan bahwa kliennya tidak akan datang.
Sebelum kliennya mendapatkan surat izin dari presiden.
Dalam proses pemeriksaan.
Nah, jelas karena undang-undang sudah mengatur seperti itu.
Presiden tetap dalam garis koridor hukum.
Sesuai undang-undang MD 3 itu sendiri begitu ya?
Supaya clear kalau bisa ditayangkan 245 ya.
3C itu supaya jelas kalau mungkin ditayangkan supaya.
Karena itu bukan tersirat loh, tersurat.
Tersurat, jadi bukan tafsir lagi.
Tapi sudah jelas. Itu jelas kalimatnya. Jadi.
Tapi ada argumen yang begini, Pak, apa namanya, Kang.
Saya mengatakan bahwa ini saya argumen dari kuasa hukum ya.
Pak Fredrik Yunadi yang sempat kita wawancara juga di meja ini.
Mengatakan bahwa putusan MK itu pasal 245.
Pasal 245 keseluruhan, dia bilang begitu.
nanti akan dijawab kak kcw kita datang lebih dulu

Kita akan kembali lihat sejumlah manuver begitu yang disampaikan.
Atau yang diambil oleh pihak Setia Novanto setelah kembali ditetapkan tersangka.
Salah satunya menyatakan bahwa jika
Pemeriksaan wajib diminta ke Presiden.
Baik, apakah mungkin sudah siap dengan infografis pasal 2.
Ayat 3 berikut ini kita munculkan agar bisa kita kaji lebih lanjut.
Untuk melihat apakah pernyataan Pak Fredrich Yunadi ini sesuai dengan aturan yang ada.
Baik, mungkin dimunculkan ke plasma yang lebih besar begitu.
Ya ini baik, Kang Asep, kita lihat di pasal 245 ayat 3 Undang-Undang MD 3.
Kewajiban meminta persetujuan tertulis kepada Presiden untuk memeriksa anggota DPR yang diduga melakukan tindak pidana tidak berlaku apabila ya tidak berlaku apabila anggota DPR titik dua.
Tertangkap tangan melakukan tindak pidana.
Mungkin kalau itu berlaku, dianggap berlaku putusan MK.
Maka yang OTT OTT itu harus izin presiden juga.
Kemudian yang ayat B, huruf B disebutkan disangka melakukan tindak pidana kejahatan yang diancam dengan pidana mati atau pidana penjara seumur hidup atau tindak pidana kejahatan terhadap kemanusiaan.
Dan keamanan negara berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Atau C. Disangka melakukan tindak pidana khusus.
Itu kan jelas harus persetujuan presiden kecuali yang tiga ini kan.
Nah sekarang apakah korupsi tindak pidana umum atau tindak khusus?
Sebenarnya saya punya juga cuplikan pernyataan dari Pak Fredrich saat itu. Saya sekali mungkin belum kita siapkan.
Yang menyatakan bahwa pasal 245 ini keseluruhan berlakunya dari putusan MK ini dibatalkan.
Kalau supaya jelas kan baca aja putusan aslinya.
Kita kan apa? Yang diuji kan bukan itu.
Ayat 1 dan ayat 2. Katakanlah capres kan dirubah nggak?
Ayat 3 yang tadi kita munculkan tadi tidak berubah.
Tidak khusus kan ABC-nya, yang C-nya.
Karena sekarang Setia Novanto kan sudah melakukan tindak pidana korupsi.
Korupsi itu tidak pidana khusus, bukan tidak pidana umum.
Itu kan tidak tanpa izin presiden.
Itu mah bukan tertulis, bukan tersirat lagi, tersurat.
Jelas itu, Pak.
Jadi kalau membaca hurufnya ya kita belajar pakai tajwid itu.
Oke, baik. Soal yang lain, selain soal apa namanya izin presiden, ada soal imunitas.
Bagaimana Anda melihat ini?
Jadi hak imunitas ini.
Memang hak yang harus ada di anggota DPR dan beberapa anggota yang lain di luar DPR.
Karena untuk agar mereka dalam melaksanakan tugas itu tidak terganggu dengan tuntutan pidana macam-macam.
Jadi cuma hak imunitas ini dijalankan dengan in good faith, dengan tekad baik.
Kalau tidak bisa kemudian ada niat yang menyalahgunakan imunitas.
Itu menggunakan imunitas.
Imunitas ini hanya berlaku ketika orang melakukan pekerjaan in good faith.
Ini sudah sangat clear ya, sudah sangat jelas.
Sangat clear kalau itu.
Boleh saya tambahkan nih, Pak Ifdal.
Konstitusi kita mengatakan di depan hukum sama.
Sekali lagi itu konstitusi kita, jangan dibalik.
Itu jelas siapa pun sama.
Nah, ada kecualian undang-undang mengatur emang anggota dewan dan beberapa jabatan itu diberi hak imunitas.
Itu memang untuk jabatan.
Tapi ketika orang melakukan tindak pidana.
Rejimnya yang berlaku adalah rejim hukum pidana.
Makanya 24A ayat 5 mengatakan hukum acara dengan undang-undang.
Nah, ketika orang ada proses hukum acara pidana, itulah yang berlaku.
Kan di depan hukum sama, mau pejabat, mau penjahat, mau rakyat.
Ketika orang melakukan perbuatan pidana, di depan hukum sama.
Ini yang berlaku.
Ketika orang melakukan perbuatan pidana, dia punya imunitas.
Bahkan mengatakan pidana perdata, ingat loh, perdata tidak imunitas.
Siapa pun tidak orang.
Jadi partai apa terlarang aja hak perdata aja udah mati.
Itu yang saya mengerikan kalau.
Tapi saya kira yaudahlah terserah.
Yang jelas yang perlu di-clearkan adalah hak imunitas betul bagi orang-orang tertentu.
Tapi ketika orang melakukan.
Secara sederhana, orang yang awam hukum melihat imunitas itu berlakunya gimana sih?
Kami ini jadi pejabat, diberi hak imunitas.
Tapi ketika saya melakukan perkosaan, ketika melakukan pembunuhan.
Bukan penganiayaan termasuk korupsi, imunitas tidak berlaku.
Karena dia melakukan tindak pidana.
Walaupun sedang menjabat saat itu sebagai.
Kalau gitu saya jadi pejabat maling aja.
Itu kan rejimnya pidana.
Tidak berlaku ya imunitas itu.
Ketika orang melakukan perbuatan pidana berlakulah.
Berlakunya yang bagaimana agar clear juga?
Berlakunya yang bagaimana imunitas?
Gini, misalkan ketika anggota DPR di ruang DPR.
Kan ngomong segala macam, menyebut nama Asep ujungnya kebun binatang.
Dalam rangka penyerahan suara parlemen boleh itu dilindungi imunitas.
Tapi kalau di luar yang namanya Asep.
Ngomong ABCD belakangnya kebun binatang.
Kena karena saya tidak punya imunitas.
Anggota dewan ya di mana pun punya.
Yang lain lagi misalkan advokat dalam rangka kepembelaan.
Tapi kalau secara pribadi misalkan advokat namanya Indra.
Terus mengatakan aset belakangnya ABCD.
Jangan coba karena Anda di luar bukan sebagai advokat.
Dalam rangka pembelaan.
Jadi dipilah, imunitas diberikan.
Tapi ketika Anda melakukan perbuatan pidana.
Di depan hukum sama loh itu konstitusi.
Jadi jangan dibalik karena di anggota DPR.
Harus mendapat imunitas, dilindungi.
Kebalik mas, dibalik konstitusi di atas.
Itulah depan hukum sama.
Tapi ketika melakukan perbuatan pidana.
Anda harus berhadapan dengan rejim hukum pidana.
Baik, sekarang kalau kita lihat upaya yang dilakukan juga.
Manuver yang lainnya ya.
Adalah mengajukan uji materi.
Beberapa pasal begitu ya, pasal 46 ya.
Ke MK, ke Mahkamah Konstitusi.
Yang menarik begini Pak Ifdal, saya ingin saya tanyakan ke Anda.
Bahwa kemudian setelah uji materi ini.
Sambil menunggu uji materi.
Kemudian pihak Setia Novanto menyatakan.
Panggilan KPK tidak bisa dipenuhi.
Padahal besok juga akan dipanggil sebagai tersangka untuk diperiksa.
Panggilan KPK tidak bisa dipenuhi.
Dengan alasan sedang melakukan uji materi.
Karena juga sedang melakukan uji materi.
Di MK tentang pasal terkait dengan.
Bisakah KPK diangket begitu oleh DPR?
Ini menurut Anda bagaimana?
Memberlakukan situasi yang sama dengan antara Setia Novanto dengan posisi KPK di pansus angket?
Ya, saya kira begini kan.
Karena saya juga belajar hukum ya.
Jadi perkara di MK itu.
Kalau kita menggugat di MK.
Gugatan MK itu kan terkait dengan satu pasal yang kita anggap.
Pasal tersebut bertentangan dengan Undang-Undang Dasar. Undang-Undang Dasar.
Nah, karena itu.
Gugatan uji materi yang sedang berlangsung di KPK, di MK.
Itu tidak bisa menghalangi satu proses yang lain lagi.
Jadi kan yang.
Tetap jalan berarti. Ya, artinya kan yang sedang berjalan itu kan sudah lebih duluan berjalan.
Artinya tindak pidana yang sedang diperiksa oleh KPK itu kan sedang berjalan.
Nah, ini tidak bisa.
Kemudian dengan alasan ada uji materi.
Kemudian kalau begitu banyak sekali yang tertunda itu ya.
Karena kan undang-undang KPK ini kan bukan sekali ini diajukan ke MK.
Sudah berkali-kali.
Karena itu saya kira itu tidak menghalangi untuk diajukan.
Dan tidak bisa juga di compare dengan.
Dengan hak angket yang kemarin ya.
Karena hak angket kan bukan satu proses pidana.
Sebagaimana yang dilakukan oleh KPK.
Baik, Kang Asep, kalau Anda melihat seperti apa?
Menyamakan analogi KPK yang tidak datang ke pansus angket.
Pidana itu haram menggunakan analogi.
Harus dipahami itu asas. Satu, dua. Kedua.
Ketika KPK nggak mau datang hak angket kan menjadi persoalan.
Apakah KPK bisa angket?
Itu persalah hukum kan.
Makanya KPK juga masalah.
Ini masalah lain.
Jadi saksi, jadi tersangka itu hukumnya wajib.
Saya sebut pasalnya.
Pas di KUHAP 159 ayat 2 penjelasan.
Kalau KUHAP ya ayat 2.
Kedua, kalau nggak kena kan 224 KUHP.
Itu untuk pidana umum.
Tidak pernah khusus di dalam undang KPK.
Kalau nggak datang merintangi.
Ancamannya minimal 3 tahun, 12 tahun.
KPK punya kewenangan untuk memanggil siapa pun tersangka.
Maupun saksi hak wajib.
Kalau tidak datang diancam pidana.
Itu jelas aturannya.
Jadi ketika lembaga penegak hukum.
Sampai berapa kali panggilan kalau tidak datang-datang itu? 112.

Dipanggil bahkan bukan tiga kali.
Jadi dipanggil yang bersangkutan dihadirkan.
Jadi sebenarnya bukan tiga kali.
satu ratus dua belas ayat dua catat mas indran
Kalau bilang fitnah ini kita belajar ya.
Belajar hukum, belajar hukum kita.
Kan kita bodoh-bodoh hukumnya.
Ya, jadi kedua kali.
Jadi kalau kita dipanggil nggak datang.
Yang kedua bisa dipanggil paksa.
Itu kan jelas.
Panggil paksa itu pemanggilan kedua itu udah.
2, 112 ayat 2.
Kalau bisa dihadirkan lagi.
Supaya kita nggak salah baca ya.
Sekarang yang diujikan pasal 6, pasal 46 ayat.
Tapi kemarin sampai panggilan ketiga nggak datang.

itu malah udah lebih
Sekarang suka ke parkir suka tiga kali.
Yang junior itu kedua kali kok.
Itu untuk tersangka atau saksi, Kang?
Tersangka maupun saksi.
Dihadirkan secara paksa.
Lah kalau kemarin panggilan saksi sebagai saksi tiga.
Kali tidak dilakukan oleh KPK. Ya, saya nggak tahu Kalau saya baca sih belajar itu gitu. Nggak tahu kalau.
Artinya KPK sendiri mungkin berusaha untuk menghormati.
Mungkin biasanya menghormati lah kebiasaan tiga kali.
Tapi aturan normanya sekali lagi.
Kan pasal 3 KUHP mengatakan proses peradilan menggunakan undang-undang itu legalitas.
Nah, ada pasal 12 yang mengatur panggilan.
Nah, pasal 46 itu jelas sekali.
Apakah ini tadi yang katakan Pak Ifdal?
bertanggung jawab empat puluh lima atau tidak
Segala aturan ya tidak berlaku untuk pemanggil, yang berlaku undang-undang ini.
Kan undang KPK.
Nah, lupa di asas.
ada yang berlaku
Ada lex specialis derogat legi generasi.
Kan ini lex specialis yang menyamping anak.
Ada asas ya.
Artinya undang-undang terbaru mengenyampingkan yang lama.
Nah, ini kan KPK undangnya terbaru.
Jadi aturannya inilah yang menyampingkan yang berlaku itu.
Apakah ketentuan acara ini berkaitan konstitusi?
Nah, jadi persoalan.
Kok diuji di Mahkamah Konstitusi?
Kemenangan saya setuju dengan Pak Wapres mengatakan ya udahlah namanya usaha.
Silahkan aja kan punya hak.
Cuma kita tunggu.
Saya pikir MK cepet deh putus yang ini.
Itu kan gampang yang gitu.
Jadi maksudnya posisi ketika menyamakan dengan posisi KPK yang tidak hadir ke pansus angket.
Dengan Setia Novanto sebagai tersangka mengaku tidak menyatakan akan tidak hadir.
Itu sangat berbeda jauh.
Tahu kan yang satu.
KPK itu belum, apakah termasuk kategori bisa diangketkan?
Itu jadi masalah.
Belum jelas undang-undang.
ini bukan penasaran kan
Belum ada jawaban dari MK.
Tapi kalau panggilan.
undang undang kpk yang memanggil itu jelas
Tersangka wajib datang.
Tersangka saksi juga wajib.
Saksi 159 di penjelasan ayat 2 ya, 159.
Kalau enggak kena 224 itu KUHP.
Kalau undang undang korupsi pasal 35 yunto 22.
Itu jelas ya.
Lagi, bukan sunnah, bukan.
Tersangka maupun saksi.
Nanti buka ya kalau salah.
Pecat dokter saya.
Kalau sampai kemudian tiga kali ternyata tidak datang.
Tapi KPK tidak melakukan apa apa.
karena kpk melanggar undang undang
itu perintah satu ratus dua belas
Kan proses peradilan ini di konstitusinya 24 ayat 5 hukum acara dengan undang-undang.
Ada undang-undang namanya undang-undang KUHAP.

Nah, itulah undang KPK tidak dikesampingkan.
Panggil mah menunjuk lagi ke KUHP.
Nah, itu 112 mengatur.
itu yunto nya dua ratus dua puluh tujuh sampai dua ratus dua puluh tiga
Tapi yang jelas paksa tadi di 112 ayat 2.
Besok akan ada agenda pemanggilan terhadap Setia Novanto sebagai tersangka.
Panggil, kan statusnya sebagai tersangka.
Ketika status tersangka.
Penyidik punya hak untuk menahan.
Saran saya berkali-kali kan di TV ini pun.
TV 11 sudah saya katakan.
Sekarang jangan dipanggil.
Terbitkan surat penahanan.
kan kalau menangkapnya di dalam
Nggak usah dipanggil.
Perintah surat perintah penahanan.
Kalau penahan tinggal ngambil kan?
Nah, ini menarik nih sebagai penutup ya.
Terbitkan surat penahanan.
Kalau misalnya itu dilakukan oleh KPK.
Sudah mulai muncul ini sebenarnya.
Apa pernyataan-pernyataan dari pihak.
Pak Setia Novanto begitu mengatakan.
Bahwa akan ada perlawanan.
Dan meminta perlindungan dari TNI dan Polri.
Ini menjadi membenturkan lagi begitu.
Apakah demikian menurut Anda?
Bagaimana secara hubungan kelembagaan?
Ya, kita semua kan harus.
Taat pada hukum.
Dan pimpinan pimpinan lembaga negara.
Apakah itu ketua DPR.
Wakil Ketua DPR.
Menunjukkan kepada publik.
Bahwa mereka menghormati hukum.
Untuk menetapkan orang.
Bukti yang mereka peroleh.
Kalau proses hukum itu.
Sudah mereka lalui.
Tidak taat dengan proses yang.
Mereka bisa menggunakan.
Upaya paksa adalah.
Sesuatu yang legal.
Dibenarkan oleh hukum kita.
Kalau kewenangan paksa.
Sudah digunakan oleh dia.
Itu adalah tindakan hukum.
Yang tidak bisa.
Dirintangi oleh lembaga apa pun.
Pengacaranya mengatakan akan.
Itu kan bukan kewenangan polisi.
TNI dan polisi.
TNI itu diatur dalam undang-undang TNI. Sendiri.
Apa kewenangan mereka.
Apa tugas mereka.
Apa yang menjadi.
Satu pun dalam undang-undang TNI itu.
Memberikan kewenangan kepada.
Penegakan hukum pidana.
Kalau polisi kan memang.
Dia melakukan tugas salah satu.
Tapi tidak tepat juga kalau misalnya.
Tidak sama juga karena ini kan.
Satu lembaga yang.
Diberikan tugas untuk.
Jadi intinya bolanya ada di KPK.
Segera terbitkan surat penahanan saja.
Kalau saya dari awal kan.
Terbitkan surat penahanan.
karena kewenangan kan
Tersangka dapat ditahan.
Lebih dari 5 tahun.
Melanggar undang undang ini.
Ini ancamannya kali 5 tahun.
Terbitkan aja surat penahanan.
Nggak usah dipanggil menurut saya.
Dan sebagai penutup.
Judul kita hari ini.
Kasus Setnov pesanan Presiden Wapres.
Tentu saja tidak.
Tapi apa yang akan diambil
Langkah oleh istana.
Apakah membiarkan saja?
Atau mencoba mengklarifikasi informasi?
Publik kan juga.
Pak Fahri Hamzah.
wakil depok dpr
Ketua DPR.
Ini soal pertarungan 2019.
Ada bias-bias politik.
Yang memang sengaja.
Nah, karena itu.
Agar tidak ada.
Pergeseran tidak perlu antara.
Lembaga tinggi negara ini jadi.
Semakin runyam begitu ya.
Jadi perlu ada klarifikasi lah.
Akan ada klarifikasi. Baik, kita tunggu nanti.
Seperti apa klarifikasinya?
Tapi yang pasti publik berharap bahwa.
Kasus hukum tidak bias ke arah politik.
Ataupun ke arah lainnya, maka lebih baik.
Dan ikuti prosesnya. Kalaupun memang.
Memiliki argumen tidak bersalah dan tidak terlibat.
Bisa disampaikan begitu ya Kang Asep.
Dan terima kasih.
Saya ucapkan kepada Kang Asep dan juga Pak Ifdal.
Atas ulasannya pada malam hari ini.
Prime News masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.